Sementara itu hari ini pemungutan suara dilaksanakan di berbagai negara dari wilayah Asia Pasifik, Afrika, Eropa hingga Amerika Serikat.
Di Melbourne, Australia, tempat pemungutan suara dibuka sejak pukul 9 pagi waktu setempat dan dipenuhi oleh warga negara Indonesia yang hendak menggunakan hak suaranya.
Jalannya pemungutan suara di sana sudah ada Sigit Prasetyo, warga negara Indonesia di Melbourne, Australia. Selamat siang waktu Indonesia, Sigit. Bagaimana antusiasme warga untuk menggunakan hak suaranya hari ini di Melbourne? Terus terang saya, selamat siang sebelumnya, terus terang saya juga terkejut waktu sampai di Konjen, antrian masyarakat Indonesia di Melbourne begitu panjang, sampai kira-kira hampir 500 meter.
Ada berapa banyak warga negara Indonesia yang hari ini menggunakan hak suaranya di sana?
Kalau dari catatan pemilu yang lalu itu ada sekitar 15.000 penduduk Indonesia di wilayah Victoria.
Ya, ada 15.000 di wilayah Victoria.
Dan sejauh pengamatan Anda, pengalaman Anda menggunakan hak suara di sana, jalannya pemilu apakah lancar atau ada kendala-kendala?
Sejauh pengamatan saya semuanya lancar.
Ya, tidak ada kendala keamanan ataupun apa pun begitu ya?
Ya, kebetulan pemilu ini dilaksanakan pada hari Sabtu, jadi lalu lintas.
Juga lebih sepi dan kebetulan juga di wilayah Victoria sekarang lagi school holiday.
Jadi antusiasme masyarakat itu tidak banyak mengganggu aktivitas masyarakat sekitarnya.
Adakah kemudian warga negara Indonesia yang tidak dapat memilih ataupun ada kendala-kendala lain untuk mengurus surat untuk mencoblos di
Sejauh pengamatan saya tidak melihat ada masyarakat yang dapat kendala dalam memilih.
Karena kebetulan sekarang masih relatif tengah hari belum terlambat.
Jadi mungkin belum ada kasus-kasus seperti itu.
Dan saya harap tidak ada kasus seperti yang Anda sampaikan tadi.
Metode yang dilakukan di Melbourne sendiri, apakah semua warga negara Indonesia yang ada di sana harus datang ke TPS ataukah ada kotak-kotak keliling?
Uh,
Untuk wilayah metropolitan area itu kita harus datang ke Konsulat Jenderal sebagai TPS di Melbourne.
Dan untuk yang di luar wilayah metropolitan itu bisa voting lewat pos.
Sampai jam berapa nanti masyarakat atau warga negara Indonesia masih bisa mencoblos hari ini?
Jadi kemarin seperti edaran dari Konsulat Jenderal untuk DPT Melbourne.
Itu disarankan.
Untuk mencoblos sebelum jam 6 dan 6 sore.
Dan setelah jam 6 sampai jam 7 itu dialokasikan untuk yang daftar pemilih apa itu namanya, yang DPK.
Baik, jadi masih ada beberapa jam lagi begitu ya untuk warga negara Indonesia yang berada di Melbourne yang belum ke TPS.
Sekitar 4 jam.
Baik, terima kasih Sigit.
Atas informasi Anda dari Melbourne, Australia.